Kami tahu kalian di dalam. Cepat keluar.
Sebelum kami obrak-abrik tempat ini.
Paman, aku saja yang mengatasinya.
Cepat ke sini.
Kamu membunuh ayahku.
Sekarang, rasakan ini.
Jangan hanya menghindar.
Gawat, aku masih belum bisa mengeluarkan tenaga dalam.
Malah kurasa lukaku mulai sakit lagi.
Raden karunya.
Baiklah, kalau kamu tidak mau melawanku, sekarang kau yang mati.
Jagat Dewa Batara. Awan hitam itu terus berarak di atas langit Pajajaran. Apa yang sebenarnya?
Yang akan terjadi? Kenapa aku begitu sulit?
Menangkap makna dan menemukan jawaban dari semua ini. Dan.
Burung itu, burung hantu itu, sepertinya dia sedang mengawasi.
Gimana keadaan Raden?
Lukaku muncul lagi, Paman.
Setelah aku terkena serangan dari perempuan itu, Paman.
Perempuan itu siapa atuh, Raden?
Aku tidak mengenalinya, Paman.
Gawat ini mah Ki Amin.
Mesti kumaha atuh Ki Aman ieu teh.
Guru, guru kenapa?
Raden, atur hawa murni Raden.
Biar Raden lebih fit lagi, Raden.
aku tahu pastor darinya
Kami tahu kalian di dalam.
Cepat keluar sebelum kami obrak-abrik kepala.

Gimana?
Paman, aku saja yang mengatasinya. Prajurit, cepat tangkap mereka.

Hebat Neng Anggini mah.
Bisa ketutupan, jadi dia nggak bisa masuk ya.
Ya, Neng, jadi bararenyol tuh di luar. Ya iyalah, makanya apa aku bilang.
Serahkan semuanya padaku. Jurus Mliwis Putih.
Jurus cermin.

Ya.
Jadi marah rental, Neng.
Jurus kalian mantul sendiri kan? Kalian sih nggak tahu jurus kembali tenaga dalam. Hmm.
Silahkan saja kalian tidak mau keluar dari goa. Makan asap itu.
Kan kita teh udah aman ya. Sesuai dengan namanya, aman tuh, Neng ya. Mereka tidak bisa masuk gua, Neng.
Sekarang mah hebat lah Neng Anggini malah. Iyalah, aku makanya jangan remehin anak kecil.
Gimana kalau kita tidur dulu? Sementara Raden biar.
Prajurit, sebentar lagi mereka akan keluar dari gua itu. Kalian semua harus siap.
Aku sudah tidak kuat lagi. Ayo, Paman, kita keluar.
Lepaskan mereka. Aku menyerah. Tangkap aku.